Saya nggak bisa turutin permintaan Om.
Saya akan balik sendiri.
Berani kamu ngebantah saya?
Kamu duduk sini.
Jangan ke mana-mana ya, welcome back.
Jadi mau bicara sama Pangeran, oke?
Gue sengaja bolehin pangeran pulang biar gue punya waktu buat me time.
Gue udah kepo banget pengen buka-buka Instagram. Akhirnya gue bisa buka Instagram juga. Kenapa tiba-tiba aku dan Putri harus mengalami
Dari kontrakan dan cuma dikasih waktu sebentar buat berkemas-kemas. Mana mungkin aku bisa cari kontrakan baru yang biaya sewanya sesuai.
Kasihan sama Putri kalau dia jadi harus ikut-ikutan susah.
Uang yang Ibu siapin buat perpanjang kontrakan masih ada kan, Bu?
Masih ada, Put.
Ya udah kalau gitu ibu jangan sedih.
Kan kita masih bisa cari kontrakan lain.
Kita juga punya waktu kok buat beres-beres.
Kita tuh mau tinggal di mana, Put?
Cari kontrakan tuh gak gampang.
Apalagi uang kita kan terbatas.
Ibu tuh cuma menyesalkan aja kenapa Ibu Bukti tuh gak kasih tahu kita.
Kalau dia kasih tahu sebelumnya.
Kita gak perlu kan beres-beres buru-buru kayak begini.
Semoga aja taksi online-nya gak lama nyampenya.
Gue udah pengen buru-buru cabut dari sini.
Kamu mau pulang kan?
Biar Jojo yang antar kamu ya.
Ya, Pak Bos.
enggak gak perlu
saya gak perlu diantar om
Dan saya udah pesen taksi.
Berani kamu membantah saya?
Om, dengan segala rasa hormat, terima kasih.
Tapi maaf, saya nggak perlu diantar sama dia.
Dan saya udah pesen taksi. Selamat malam.
Berani kamu sekali berjalan, saya akan telepon semua investor untuk meng-cancel semua proyek papa kamu.
Gue bener-bener udah gak ada harga dirinya sama sekali.
Bahkan dengan mudahnya, Om Raymond ngatur hidup gue dengan ngancem mau ngancurin bisnis papa.
Pangeran, pangeran. Ternyata buat dapetin lo itu gampang banget ya.

Kecuali gue yang suruh.
Apalagi buat nemuin si cewek asongan itu. Jangan pernah mimpi lo bisa deket-deket lagi sama
Ya, bisa nggak kita keluar sebentar?
Bisa dong. Saya juga udah nggak tahan di sini. Berasa kayak ada yang lagi ngupas bawang. Saya jadi pengen crying.
Kaki saya Riz.
Gimana kalau untuk sementara Putri sama Bu Nawang tinggal di kontrakan Bapak?
Ya paling nggak sampai mereka dapat kontrakan yang baru, Pak.
Ya kalau saya sih nggak masalah, Riz.
Rumah saya selalu terbuka untuk my future family.
But I'm not sure Bu Nawang bisa terima atau tidak.
Pasti dia nggak enak lah sama orang-orang kalau ketahuan tinggal di rumah laki-laki yang.
Benar juga sih, Pak.
Atau saya bawa aja Bu Nawang malam ini ke kantor KUA ya.
Dengan begitu kan jadi resmi.
Gak apa-apa dong, tinggal bareng. Udah gak masalah kan?
Tapi sekarang udah malam.
Kantor KUA pasti udah close.
Itu juga kalau Bu Nawang terima lamaran saya.
Atau enggak gini, Riz.
Kenapa nggak kamu aja yang nampung mereka?
Rumah kamu kan besar, kamarnya juga banyak.
Udah gitu, mama kamu kan akrab.
I think she doesn't mind Bu Nawang sama Putri tinggal di sana.
Pak Regar bener juga.
Tapi masa gue pulang ke rumah buat ngomongin ini ke nyokap?
Sementara gue kan lagi nenangin diri.
Demi Putri dan Bu Nawang.
Sekarang kamu masuk mobil, diantar oleh Jojo.
Udah, ikutin aja.
Gak usah cari masalah deh sama Pak Bos Raymond.
Apa susahnya sih tinggal duduk manis doang di belakang?
Om, saya emang udah janji sama Om.
Saya berjanji saya akan bertanggung jawab atas apa yang terjadi sama Mel.
Tapi Om, saya punya kehidupan lain.
Dan Om gak usah khawatir.
Tapi untuk sekarang, maaf.
Saya nggak bisa turutin permintaan Om.
Saya akan balik sendiri.
Berani kamu ngebantah saya?
Belum tahu kamu siapa saya?

mereka masih su doors